Berikutnya silakan tim hukum untuk menambahkan.
Kalau di petitum kita itu yang pada pokoknya ada tiga, Mbak.
Pertama, kita ini untuk bisa menghadirkan keadilan substansial.
Kita minta Mahkamah Konstitusi itu untuk memberikan kesempatan.
Sekaligus menetapkan P3 untuk dapat kursi di DPR.
Yang kedua, ada pengalihan suara di beberapa dapil yang tadi sudah disampaikan.
Nah, itu kita minta untuk pengalihan suara itu dikembalikan ke P3 karena itu hak P3.
Dan ternyata bukti-bukti yang sudah didapat kita itu.
Survei internal yang menyebutkan 4,02 itu selaras dengan bukti yang saat ini kita miliki.
Jadi tidak jauh beda dengan survei internal dan itu didukung oleh bukti.
Yang ketiga, ini untuk PSU di tempat-tempat yang noken, terutama di Papua.
Nah, itu tiga yang di petitum kami.
Tapi pada pokoknya nanti di persidangan, karena ini kan belum persidangan, Pak.
Jadi kita tidak bisa komentar banyak karena nanti dibuktikan di persidangan.
Beberapa hari lalu PLT Ketum mengucapkan selamat kepada Pak Prabowo dan juga Pak Gibran.
Nah, ini apakah sekiranya akan ada balasan kunjungan Pak Prabowo ke P3 atau enggak P3 ke Pak Prabowo, ini bagaimana nih Pak ke depannya?
Dalam Islam diajarkan bahwa silaturahmi itu dianjurkan karena membuka pintu rezeki.
Kawan-kawan dari Gerindra, Pak Prabowo khususnya mau bersilaturahmi ke P3, ya tentu kami sangat welcome dan merasa kami tersanjung gitu kan.
Tetapi sampai saat ini posisi kami yang menunggu.
Kita tidak membatasi siapa yang mau bersilaturahmi.
Siapa pun boleh ke P3, apalagi Pak Prabowo dan Partai Gerindra.
Tapi sampai saat ini belum ada komunikasi mau ada pertemuan atau apa pun gitu, Pak?
Ya, sebatas komunikasi informal antar petinggi-petinggi partai.
Kalau dari pernyataannya teman-teman Gerindra ada keinginan untuk silaturahmi, kita welcome saja, kita terbuka saja gitu kan.
Pak, dengan disampaikannya keinginan itu ya Pak ya dari pihak Gerindra atau enggak pihak Pak Prabowo.
Ini bagaimana Pak ke depannya P3 dengan Ganjar Mahfud?
Karena kan tadi sore juga TPN baru saja mendaftarkan gugatan gitu Pak ya.
Kita belum berandai-andai ke depan karena P3 masih fokus terhadap hasil gugatan di Mahkamah Konstitusi.
Saya kira soal silaturahmi, komunikasi politik itu baik-baik saja.
Itulah indahnya demokrasi di Indonesia.
Kita boleh bersaing, boleh berkontestasi, tetapi tidak boleh ada dendam di antara kita.
Setelah pemilu selesai, semuanya berkawan, semuanya membangun NKRI untuk kemajuan bangsa.
Sekali lagi, silaturahmi politik, komunikasi politik antar elemen bangsa itu merupakan hal yang baik.
Pengajaran demokrasi beradab bagi rakyat Indonesia.
Cukup? Pesan dari Pak Mardiono soal pendaftaran hari ini.
Ya, pendaftaran hari ini dari Pak Mardiono menegaskan kepada kita.
Tadi kami berangkat dilepas oleh Wakil Ketua Umum, mewakili Ketum.
Dan memastikan bahwa pendaftaran tidak melebihi limit waktu yang ditetapkan oleh undang-undang.
Alhamdulillah tadi kurang dari 2 jam dari batas waktu yang ditentukan kita sudah mendaftarkan.
Dan bukti yang terpenting dalam pendaftaran itu surat permohonan.
Dan juga bukti pokok. Selanjutnya kan kita akan melengkapi pada waktu yang disediakan oleh undang-undang.
Gitu ya, cukup? Oke, makasih.